Tapi bagaimana memastikan bahwa partai partai papan tengah ini, P3 kemudian PAN, masuk dan menempel di ingatan kolektif?
Karena kalau misalnya tadi dikatakan pembedanya agak sulit antara satu partai dengan partai lain, jadi apa sekarang Bang Saleh?
Jadi pertama begini, kalau kita kan PAN itu dari sejak awal kelahirannya kan kita selalu mengacu pada reformasi.
Sebetulnya kan apa yang kita hadapi dalam demokrasi yang sekarang itu dengan segala kelebihan kekurangannya itu adalah hasil reformasi.
Nah, tapi itu kan nggak cukup hanya mengulang cerita seperti itu.
Kita meminta pada seluruh kader-kader kita yang terutama caleg-caleg itu untuk menjelaskan kepada masyarakat apa semestinya yang sekarang dan akan kita perjuangkan di masa akan datang terkait dengan kepentingan masyarakat.
Dan di situ kita akan buat pembeda-pembeda.
Ya akan kita jelaskan pada mereka misalnya kalau.
Pan ini menang misalnya seperti itu, lalu dari sisi apa namanya pengelolaan guru, pengelolaan honorer, pengelolaan yang lain-lain itu akan kita sampaikan ke mereka.
Dan ini bisa saja berbeda dengan secara spesifik ya dengan apa yang dikampanyekan oleh capres capres itu.
Bisa jadi kan capres cawapres itu dia kan asumsinya kan kita menang besar dan kemudian bergabung di situ.
Tapi kita bisa mungkin dalam skala yang apa katakanlah lokal ya. Karena kan kalau caleg-caleg itu kan dia punya dapil sendiri.
Misalnya di dapil sini bagaimana caranya kita.
Nah, kalau saya misalnya ini mengembangkan ekonomi mikro seperti apa? Saya sekarang sedang berpikir bagaimana nanti di desa-desa itu orang-orang dilatih misalnya bekerja.
Kerjanya apa? Sederhana, menjahit.
Kita ajarin mereka jahit supaya mereka bisa. Ini contoh ya.
Misalnya nanti yang lain-lain pekerjaan-pekerjaan.
Jadi sudah sangat-sangat personal pendekatannya.
Sangat personal dan itu harus kalau perlu memang mereka harus kenal kita.
Jadi bukan hanya kenal nama, begitu taruh gambar di pinggir jalan langsung.
Merasa kita bahwa akan dipilih, enggak.
Jual paslon dan itu pasti berpengaruh dan itu tidak bisa dilakukan sendiri.
Karena terutama dengan luas teritorial yang luar biasa di dapil saya 19 kabupaten misalnya.
Itu kita harus membutuhkan banyak tenaga.
Relawan-relawan kita, kita minta tolong supaya mereka berbahu membahu membantu kita untuk menjelaskan masyarakat.
Apa yang akan kita lakukan, apa yang sedang kita perjuangkan, bagaimana kiprah kita di DPR.
Undang-undang apa yang kita setujui.
Undang-undang apa lagi yang akan.
Kita perjuangkan.
Itu mungkin mereka lebih paham.
Oke, mungkin mereka lebih paham.
Mas Awi, bagaimana dengan P3?
Kemarin katakanlah misalnya di dapil nih, ketika kemarin ada badai politik itu.
Adakah ada secara personal warga yang benar-benar menanyakan ini bagaimana, ini seperti apa?
Ya, itu bentuk kepedulian.
Dan apakah itu berpengaruh sebenarnya?
Ya, itu sebenarnya lebih pada bentuk kepedulian.
Sebenarnya P3 ini seperti apa kasusnya sih yang menimpa.
Gus Romi itu. P3.
Ini partai lama, infrastrukturnya sudah cukup kuat, sudah merata di semua kecamatan.
Dan ketika kita nyebut P3, misalnya di dapil saya, itu ya memang terutama pemilih-pemilih tradisional itu masih.
Dan itu yang kita rawat gitu.
Kalau kaidah pesantrennya itu kan begini.
Mempertahankan tradisi lama yang baik dan mengambil tradisi baru yang lebih baik.
Tradisi pemilih pemilih lama P3 kita pertahankan.
Tokoh ulama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, aktivis Islam kita pertahankan.
Sambil lalu kita menyasar pemilih-pemilih yang belum tahu P3 sama sekali.
Kalau pemilih tradisionalnya ini tidak dipertahankan, tidak kuat, maka P3 sudah bubar.
Namun demikian, tantangan kita di 2019 memang berbeda dengan yang sebelumnya.
Selain faktor politik adanya pemilu serentak, kan ini baru pertama kali kita semua, mohon maaf, semua partai politik gagap sebenarnya itu.
Dan untuk menyaksikan video lengkapnya,
Klik link di bawah ini.